Sebanyak 20.000 kepala keluarga di Desa Sambongrejo, Kabupaten Tuban.
Dalam 3 bulan terakhir mengalami krisis air bersih.
Warga sangat mengandalkan bantuan air dari pemerintah daerah.
Karena sumber air terdekat berjarak 10 km.
Dengan berbekal aneka wadah air, puluhan warga di Desa Sambung Rejo, Kabupaten Tuban.
Menyerbu truk milik tangki pengangkut air milik Badan Penanggulangan Bencana Daerah setempat.
Meski sempat terjadi rebutan di antara ibu-ibu karena takut tidak kebagian.
Warga tetap berebut air demi memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Pemandangan ini sering terjadi sejak desa mereka dilanda bencana kekeringan dalam 3 bulan terakhir.
Betapa tidak, akibat kekeringan selama puncak musim kemarau.
Warga desa Sambungrejo hanya mengandalkan bantuan pemerintah karena sumber air sudah mengering.
Sumber air yang masih ada juga berjarak puluhan kilometer.
Sumurnya di rumah gimana, Bu?
Tidak ada airnya.
Ada airnya.
Itu sejak kapan, Bu?
Ya kurang luwih ya mengkono 3 wulan, Pak, 4 wulan ki sing banyune ngono kok senggang tenan.
Menurut BPBD, bencana kekeringan yang melanda Kabupaten Tuban kali ini merupakan yang terparah.
Tercatat sebanyak 50 desa mengalami krisis air bersih.
Sebenarnya dropping air ini adalah jalan terakhir.
Tetapi karena kebutuhan masyarakat yang tidak bisa ditunda terkait dengan kebutuhan air.
Mau tidak mau BPBD Kabupaten Tuban harus siap untuk dropping air.
Dari catatan BPBD, kekeringan yang melanda di daerah Tuban hampir setiap minggu terus meluas.
Diprediksi kekeringan akan terus berlangsung sampai pada bulan November mendatang.
Dion Fajar Arianto, Tuban.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten,